Saya nggak pernah melihat itu bahwa ada orang yang sebagus Yayu forehandnya itu.
Kalau kita mentalnya nggak kuat, nggak akan bisa berada sejajar di atas.
Di Indonesia, tenis memang kalah populer.
Dibandingkan dengan bulu tangkis.
Meski begitu, siapa yang tak kenal dengan legenda tenis Indonesia, Yayu Basuki?
Sebagai petenis terbaik yang pernah lahir di negeri ini.
Pencapaian Yayuk Basuki di masa keemasannya di era tahun 1990-an.
Hingga saat ini belum bisa ditandingi oleh petenis Indonesia mana pun.
Saya mungkin bisa bicara waktu itu usia masih 4 tahun.
Saya ngelihat ayah saya lagi ngelatih kakak saya.
Saya kadang-kadang biasalah anak-anak kadang ngambilin bola kayak gitu-gitu.
Nah, terus sampai dengan terus berjalannya waktu, saya lama-lama pegang raket sendiri kan.
Mungkin di usia kira-kira 7 tahunan ya.
Tahun itu saya mulai ini sendiri, merasakan sendiri.
Karena di lapangan tenis itu kan samping rumah, buka rumah itu udah lapangan tenis.
Nah, itu ketertarikannya terus terang aja influence-nya memang dari orang tua saya.
Kan ibu saya juga main ya, dan kakak-kakak saya.
Jadi dia pulang sekolah tuh udah lari karena rumah kami deket lapangan.
Jadi dia keluar rumah itu ke lapangan mukul-mukul di tembok sendiri.
Tak tok tak tok tak tok gitu sampai akhirnya Bapak melihat.
Oh, anak ini ternyata serius kepengen main tenis.
Bakat tenis Yayu Basuki mulai mencuri perhatian saat di usia 11 tahun.
Yayu tampil untuk pertama kalinya di ajang Pekan Olahraga Nasional di Jakarta.
Setahun berikutnya, di salah satu turnamen di Semarang,
Penampilan Yayu di babak pertama saat melawan salah satu petenis top nasional.
Susana Anggarkusuma kembali mengundang decak kagum.
Susana salah satu unggulan ya dari Indonesia, tapi itu sebetulnya open turnamen.
Ada pemain dari Filipina segala macam.
Nah, Susana kan waktu itu sekolahnya dia lagi di apa namanya ya?
Di trainingin ya di Amerika.
Susana di sana. Nah, pulang-pulang trial lah main di Green Sand.
Sirkuit namanya, Green Sand Circuit.
Ini anak kecil, hitam tapi. Wah, ini pasti di lapangan terus nih.
Udah, jadi udah ada persiapan, maksudnya saya juga udah bisa mengira-ngira bahwa.
Anak ini juga lumayan bagus.
Wah, ini kecil-kecil cabai rawit nih, wah cilik-cilik boleh juga ditonton.
Dianggap sama Mas Yudi bilang, wah sama reketnya aja gedean reketnya segala macem gitulah gitu.
Tapi saya sudah bisa bikin repot seorang Susana.
Yang notabene waktu itu pemain nomor satu kita.
Dan saya kalah, saya lupa set pertama kalau nggak 6-2, 6-3, set keduanya 7-6.
Jadi ngarah ke tie break.
Itu udah bikin dia senewen juga.
Kan.
Saya nggak pernah melihat itu bahwa ada orang yang sebagus Yayu forehandnya itu.
Apalagi anak kecil gitu ya.
Jadi mainnya itu bukan yang pelentang-pelentung, enggak, bener-bener yang mukul dia tuh.
Pemberitaan di media massa soal penampilan memikat Yayu di Semarang.
Akhirnya membuat Yayu mulai dikenal.
Yang namanya Yayuk Basuki lawan Susana ini seperti permainan alot banget gitu.
Anak kecil lawan kayak orang dewasa yang mainnya alot gitu kan.
Terus saya tulis.
Jadi potret yang saya ambil di Semarang tadi.
Saya apa namanya? Saya pakai untuk tulisan di apa?
Headshotnya itu saya pakai untuk tulisan tentang Yayuk Basuki.
Petenis Cilik dari Yogyakarta, judulnya seperti itu.
Dan di situ juga saya sebut bahwa ini punya bakat dan kayaknya bakal menjadi petenis Indonesia yang bagus di masa depan.
Salah satu momen penting dalam perjalanan karir Yayi.
Adalah saat di tahun 1990, Yayu memutuskan untuk menjadi petenis profesional.
Kerja keras Yayu.
Akhirnya membawanya menjadi salah satu petenis yang
Disegani tak hanya di Indonesia.
Namun juga di dunia.
Gelar juara WTA di nomor tunggal dan 9 gelar juara WTA di nomor ganda.
Menjadi salah satu pembuktian Yayu sebagai salah satu petenis terbaik dunia.
Yang saya pikirkan adalah
Saya nggak mau berhenti tenis di sini saja.
Saya nggak mau hanya sebagai juara SEA Games.
Asian Games ya, multi event yang namanya Baten.
Buat Indonesia ataupun Fed Cup.
Tapi saya ingin benar-benar saya ini sampai di mana.
Kalau terjun ke dunia profesional.
Orang melihat saya sekarang.
Atau kemarin udah saya reaching quarter final.
Atau menjadi pemain top 20 dunia.
Masuk ke Grand Slam, keluar masuk Grand Slam.
Masuk di championship ya, di double segala.
Tapi mereka nggak pernah tahu prosesnya.
Prosesnya terus terang aja luar biasa.
Kalau kita mentalnya nggak kuat,
Nggak akan bisa berada sejajar di atas.
Berkat penampilan konsisten Yayu di turnamen-turnamen Grand Slam,
Yayu sempat menjadi petenis putri berperingkat 19 dunia.
Sementara di nomor ganda putri,
Yayu pernah menduduki peringkat 9 dunia.
Salah satu pencapaian Yayu yang paling fenomenal.
Adalah melaju hingga babak perempat final.
Di turnamen bergengsi Wimbledon di tahun 19.
Saat membela tim Merah Putih.
Prestasi Yayuk Basuki juga tak kalah mengkilap.
Bersama Susana Anggarkusuma,
Keduanya menjadi tulang punggung tim Piala Federasi Indonesia.
Juga menjadi satu-satunya peraih medali emas bagi Indonesia.
Di Asian Games 1986 di Seoul, Korea Selatan.
Itu sangat berkesan karena satu-satunya emas buat Indonesia.
Itu ya, tapi masih kelas Asia.
Tapi kita yang salah.
Di Federation Cup kita pernah bawa Indonesia sampai dengan 8 besar dunia.
Di mana notabene sekarang posisi Indonesia.
Kita ini grup dunia masuk quarter final.
Walaupun kita beda sistem waktu itu eranya.
Chemistry-nya kita masuk memang.
Kalau untuk permain.
Bermain di dalam lapangan itu.
Jadi saya tahu Yayu.
Yayu juga udah tahu saya gitu loh.
Jadi walaupun dalam keadaan apa pun kayaknya.
Kita memang ya gimana?
Itu udah sesuatu yang jodoh.
Kalau orang kawin itu jodoh namanya itu.
Jadi bener-bener kuat gitu loh.
Total, Yayuk Basuki sudah mempersembahkan 4 medali emas Asian Games.
Yayu juga pernah tampil di 4 olimpiade.

Kalau saya sebelum kenal dia.
Saya ngelihat dia itu seperti dewa.
Ya, saya ngeliat dia tuh seorang yang sangat luar biasa.
Meski sudah gantung raket,
Sosok Yayu Basuki tak pernah bisa benar-benar lepas dari dunia tenis.
Tapi cara dia lihat bolanya udah bagus.
Sense ke bawahnya bagus.
Timingnya udah bagus.
Jadi dia lihat dari sisi.
Nah, nanti kan tinggal dari grade.
Sama untuk buku
Di usianya yang sudah memasuki 52 tahun,
Yayu masih sesekali menyempatkan diri hadir ke sekolah tenis miliknya.
Di kawasan Bulungan, Jakarta Selatan.
Di Yayu Basuki Tennis School ini,
Menu dan program latihan disesuaikan dengan tingkat kemampuan dari masing-masing peserta.
Tanpa memandang usia.
Sama aku mau ikut turnamen.
Sama kayak orang-orangnya di dalam.
Terus aku mau main.
Tapi Orion kenal nggak siapa Yayuk Basuki?
Iya, iya. Aku kenal.
Siapa ya Mas?
Yayu Basuki itu kayak tennis player dulu.
Ya, sebelum aku lahir ya.
Yang kayaknya udah ranknya sekitar top 20.
Terus dia kayak menang banyak title.
biar lebih gampang
jadi saya belajarin
Tapi kamu tahu nggak siapa Yayu Basuki?
Tahu dari mana Yayuk Basuki?
Awalnya, sekolah tenis ini bernama Sri Utaminingsih Tennis School.
Sri Utaminingsih adalah pemain tenis nasional Indonesia di era tahun 1980-an.
Yang juga adalah kakak ipar dari Yayu Basuki.
namun sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Sekolah tenis ini berubah nama menjadi Yayuk Basuki Tennis School.
Begitu saya selesai terjun dari profesional atau saya retire dari profesional.
Masuk nama predikat ke Yayu Basuki Tennis School.
Satu apa? Supaya ada minat daripada anak-anak melihat.
Oh, kan mereka mohon maaf.
Mungkin eranya yang lalu Sri Utaminingsih Tennis School.
Belum tentu anak-anak ini ingat, ya.
Karena masih terlalu lama.
Yang lebih ke saya.
Juga kan Yai Basuki School.
Paling tidak kan orang tuanya pun mengingat siapa seorang Dewi Basuki.
Jadi supaya Lebih familiar dan bisa memotivasi. familiar ya, Mbak, ya?
Jadi kalau anaknya diajak ke situ tuh, oh ya nggak salah. Gitu.
Jadi karena memang ya dia memang expert di tenis kan gitu.
Tapi bisa dilihat, tidak hanya dari sisi anak-anak.
Bayangin yang udah tua-tua tapi pengen exercise pun juga mau ikut.
Intinya saya pun juga slogannya.
120.
Kurang lebih anak didik di Yayu Basuki Tennis School ini.
Ditangani oleh empat pelatih yang semuanya adalah mantan pemain tim nasional Indonesia.
Termasuk Suharyadi, suami dari Yayu Basuki.
Target saya, cita-cita saya itu kepengen ada generasi yang bisa meneruskan.
Tapi dengan teknik yang benar, dengan.
Dengan pondasi yang benar.
Setelah pondasi benar.
Silahkan nanti berkembang masing-masing gitu.
Itu pemikiran kita.
Karena kesibukannya, Yayu Basuki memang tidak lagi turun langsung sebagai pelatih.
Jadi sekarang suami saya dan juga kakak-kakak saya.
Mereka yang semua in charge di dalam full time di lapangan.
Sesekali saya hadir. Untuk apa kehadiran saya?
Memotivasi mereka supaya oh iya, terus oh.
Ini ada Yayu Basukinya.
Mereka lebih lagi termotivasi, ter-encourage.
Pengen seperti saya umpamanya.
Saat masih aktif sebagai pemain,
Yayu Basuki memang selalu menjadi idola dan panutan bagi junior-juniornya.
Pencapaian dan prestasinya di dunia tenis internasional.
Menjadi inspirasi dan motivasi bagi petenis putri di bawahnya.
Seperti Wina Prakusya.
Wina banyak belajar langsung dari Yayu.
Karena sempat satu tim dan berpasangan dengan Yayu.
Di sejumlah event yang membawa nama Indonesia.
Kalau saya sebelum kenal dia, saya ngelihat dia itu seperti dewa.
Ya, saya ngeliat dia tuh seorang yang sangat luar biasa.
Jadi saya mengidolakan dia, saya cuma bisa ngelihat dia di TV.
Dan pada saat saya akhirnya bisa.
Main di PON tahun 96 pada saat itu.
Saya tuh di final lawan dia.
Dan di situ saya tegangnya setengah mati.
Saya takutnya setengah mati.
Gua lawan Yayuk Basuki nih.
Gue bakal dapat berapa gitu loh.
Setelah saya mengenal beliau,
Beliau itu nggak cuman sebagai
Menurut saya nggak cuma sebagai idola ya.
Tapi dia juga mengayomi saya.
Karena sejak pada saat itu.
Dia itu membimbing saya sebagai juniornya.
Jadi saya sangat terima kasih ke Mbak Yayu.
Kalau bukan karena beliau, mungkin saya juga nggak bisa jadi seperti sekarang ini.
Saya mungkin juga nggak bisa menjadi pemain nomor satu Indonesia pada saat itu.
Pengaruh Yayuk Basuki juga dirasakan oleh Angelique Wijaya.
Petenis putri Indonesia yang di era tahun 2000-an juga sempat merasakan aura kompetisi.
Di turnamen sekelas.
di turnamen sekelas grandslam
Yang waktu aku alamin dulu di Wimbledon segala macam.
Tuh bener-bener Indonesia tuh kayak nggak dianggap sama sekali kan di dunia gitu.
Asia aja dulu.
Pas saat saya itu udah nggak terlalu dilihat lah gitu oleh mereka.
Jadi sometimes terpikir bahwa.
Ah, udahlah, orang Indonesia mah gak akan bisa.
Gitu kan. Tapi yang menjadi motivasi adalah
Mbak Yayuk aja bisa, berarti saya juga harusnya bisa.
Gitu. Maksudnya tetap ada chance gitu.
Jadi ya itu salah satu inspirasinya di situ sih ya, Mas.
Yang dulu buat aku ketika waktu itu umur saya mungkin masih di bawah 10 yang belum ngerti apa-apa.
Yang saya tahu, wah keren banget gitu kan Mbak Yuyuk di TV mainnya sama Mas Steffi Graf, sama Monica Seles, segala macam.
Jadi buat aku itu sih yang maksudnya yang benar-benar masih.
Karena mungkin di umur segitu yang saya belum terlalu ngerti ranking segala macam.
Tapi keren banget gitu kan, bisa masuk TV sama Steffi Graf, sama Monica Seles, sama segala macam.
Itu yang masih ada di otak saya waktu ketika umur segitu sih, Mas.
Saya bisa mencoba untuk bisa mengupgrade kehidupan atau kesejahteraan para atlet.
Di luar lapangan tenis, Yayuk Basuki juga merupakan sosok wanita yang aktif.
Di antara segudang kesibukannya, mengurus tanaman di rumahnya di kawasan Pondok Cabe, Tangerang Selatan.
Menjadi salah satu kegiatan favorit Yayu di waktu senggang.
Mbak Yayu ini mulai kapan nih Mbak hobi ngurusin tanaman kayak gini nih?
Gini, sebetulnya kalau hobi seneng tanaman sih udah dari dulu ya, dari zaman ibu waktu dari kecil.
Kan kita nggak ada waktu.
Tanding terus ke mana-mana kan.
Nah, baru mulai bisa ada waktu pasca pandemi, mulai awal mula COVID.
Nah, inilah hasilnya.
Jadi me time Mbak Yayu ini ngurusin tanaman ya, Mbak, kalau lagi nggak ada kegiatan di luar ya.
Udah ngapain suntuk di luar.
Udah mendingan ngobrol sama tanamanku, ngurusin.
Kalau pagi gini Mas Heri dari subuh udah keluar.
Udah, setiap pagi tuh Mas Heri biasanya.
Jam 6-an lah, jam 6-an tuh udah pergi.
Ngelatih tenis ya, Mbak.
Ya itu karena anak-anak kan latihannya pagi sampai siang, sorenya fisik.
Kalau sore Mas Heri di sekolah tenis.
Pulang tuh baru malam. Semalam tuh baru pulang jam berapa tuh dia bikin laporan kan.
Jam 11. Berarti ketemunya sama Mas Heri weekend doang atau gimana?
Ya bisa ininya ya ketemu malam.
Ketemu malam atau ya kalau aku di Jogja ya memang juga susah juga.
Waktu aku masih.
Lebih sulit.
Lagi, hampir nggak ketemu kan waktu kita masih.
Waktu saya masih di DPR.
Yari Nara Sebrio Suharyadi adalah anak sematawayang hasil pernikahan Yayu dengan Heri.
Panggilan akrab dari Suharyadi.
Sebagai putra dari dua petenis top Indonesia,
Namun, pria berusia 23 tahun ini merasa tenis bukanlah jalan hidupnya.
Ia memilih fokus menyelesaikan studinya di Universitas Indonesia.
Mama papa kan main tenis ya, cuman saya dari dulu nggak pernah merasakan.
Kayak ya mama papa tuh ngebebasin nyari, tapi ya kayak tadi mama bilang apa namanya?
Ya, pendidikan goes number one gitu kan.
Jadi ya pasti emang lebih diperkenalkan ke dunia pendidikan dulu.
Sampai di mana waktu itu kan ya kita udah ada sekolah tenis gitu kan.
Terus ya juga pastinya diperkenalkan ke tenis kan sama mama papa.
Cuman untuk di push ke arah serius itu nggak, prestasi saya itu bukan yang kayak super apa.
Yang bisa menuju sampai mendunia, tapi makanya kayak ya saya harus mencari jalan lain gitu.
Sekarang ya sampai saat ini tenis for fun, for olahraga biar ya keringetan lah gitu kan.
Menikah dengan Suharyadi di tahun 1994, rumah tangga Yayuk Basuki berjalan harmonis dan jauh dari gosip miring.
Setelah resmi menjadi suami istri, Suharyadi juga berperan menjadi pelatih yang mendampingi Yayu menjalani karir tenis profesionalnya.
Di era tahun 90-an, Suharyadi merupakan salah satu petenis putra terbaik yang dimiliki Indonesia.
di asean games beijing tahun dua ribu suharyadi menerima pilihan kepentingan
Pasangan Yayu Basuki dan Suharyadi sukses menyumbangkan medali emas bagi kontingen Merah Putih.
Meski begitu, keputusan Yayu menunjuk suaminya sendiri sebagai pelatih sempat menimbulkan keraguan dari banyak orang.
Banyak cemoohan sih emang, banyak cemoohan teman-teman kita di Indonesia itu mana bisa ngelatih dalam situasi suami istri gitu.
Cemoohan itu kita buktikan dengan prestasi dan peringkat gitu.

Selama terjun bersama-sama itu saya sebagai pelatih, Yayu bisa menembus di top 19 dunia, terus 18, 19 dunia di tunggal dan ganda di 8 peringkat dunia.
Kalau saya lihat dia itu penuh kedisiplinan hidupnya. Disiplin, komitmen. Jadi setiap dia melakukan sesuatu itu harus ada komitmen dan disiplin dan ada target dan hasilnya.
Kita saling mengisi. Mas Heri banyak mengerti saya. Saya sebagai seorang atlet, sebagai seorang pemain tenis seperti apa dunianya kan gitu.
Dan juga kita ngobrol sharing itu nyaman, yang kuncinya kan itu.
Ya udah, urusan di lapangan, urusan di lapangan, saya sebagai pelatih saya.
Urusan di luar lapangan itu di luar lapangan.
Karena jalan hidup kita udah kita memutuskan untuk profesional kan, saya memutuskan untuk terjun di profesional. Jadi nggak bisa, oh ada masalah sedikit.
mungkin kayak perempuan pada umumnya gitu mungkin ada masalah dalam gereja mungkin ada masalah di dunia

Lo pengen diperhatiin begini begini, oh, nggak ada.
Yayu kini tengah sibuk mempersiapkan diri maju sebagai calon anggota legislatif periode tahun 2024.
Kalau dulu Yayu sempat menjadi anggota dewan pada periode 2014-2019 bersama Partai Amanat Nasional.
Kali ini, Yayu memilih bergabung bersama PDI Perjuangan.
Panggilan hati untuk memperbaiki kesejahteraan para pelaku olahraga dari dalam sistem membuatnya mantap terjun ke dunia politik.
Menurutnya, saat ia menjadi anggota dewan,
Perjuangannya sudah mulai membuahkan hasil.
Setidaknya, kesejahteraan atlet yang berprestasi saat ini sudah jauh lebih baik dibanding dulu.
Sekarang satu emas Asian Games itu berapa M?
Jadi saya rasa yang penting saya bisa mencoba untuk bisa mengupgrade kehidupan atau kesejahteraan para atlet.
Supaya ada kita bisa memotivasi orang yang ingin jadi atlet.
Oh iya ya, ternyata jadi atlet itu bisa sejahtera.
Dia itu nasionalismenya tinggi sekali ya gitu.
Apa namanya, sampai detik ini bisa kelihatan lah.
Sekarang aja masih sibuk dalam arti bahwa apa yang dia kerjakan ini masih untuk Indonesia gitu kan.
Walaupun mungkin udah di dunianya yang berbeda, dulu olahraga, sekarang politik, segala macam.
Konsistensi dalam membela Indonesianya itu tinggi sekali sih.
Dan menurut saya nggak semua orang punya jiwa itu.
Berbeda dengan mantan-mantan atlet pada umumnya.
Meski sudah pensiun dari tenis, Yayu masih terus memberikan kontribusinya untuk bangsa ini.
Tennis is my life.
Tennis give me everything. Tennis taught.
Me everything. Di saat
Saya menjadi seseorang.
Yang tadinya mungkin orang taunya hanya seorang atlet ya atau pemain tenis.
Tapi dari tenis itu juga saya wawasan knowledge-nya, jadi intelektualnya semuanya itu.
Semuanya saya dapat dari tenis.